Selamat sore saudara, saatnya Anda bersama saya Audrey Chandra dan Tifang Solesa hanya di Kompas TV, independen terpercaya untuk menyaksikan berita Kompas Petang hari ini.
Dan informasi utama kami akan disampaikan terlebih dahulu oleh Tifal. Silakan Tifal.
Ya, Audrey, salam jumpa saudara. Kami mulai jumpa kita kali ini dengan informasi dari dunia hukum.
Suami selebritas Sandra Dewi Harvey Moeis ditetapkan sebagai tersangka oleh Kejaksaan Agung dalam kasus dugaan korupsi tata kelola komoditas timah.
Di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah terbuka tahun 2015 hingga 2021.
Tersangka Harvey Moeis berperan mengakomodasi pertambangan liar PT Timah Terbuka.
Dalam hal itu, Direktur Utama PT Timah dan Direktur Keuangan PT Timah terlebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus dugaan korupsi tata kelola komoditas timah ini, 16 orang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Termasuk Crazy Rich Peak Helena Lim.
Diduga kerugian negara dalam kasus ini mencapai Rp271 triliun.
Satu dari enam orang saksi tersebut setelah dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Tim penyidik memandang telah cukup alat bukti sehingga yang bersangkutan kita tingkatkan statusnya.
Sebagai tersangka, yaitu Saudara HM selaku perpanjangan tangan dari PT RBT.
Kejaksaan Agung telah menetapkan 16 tersangka kasus korupsi Tata Niaga Timah.
Dua dari lima tersangka dalam kasus ini adalah suami selebritas.
Harvey diduga berperan mengakomodir pertambangan liar.
Usai menghubungi Direktur Utama PT Timah yang terlebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka.
Saudara tersangka HM ini menghubungi Direktur Utama PT Timah.
Yaitu saudara MRPT atau saudara RS.
Dalam rangka untuk mengakomodir.
Kegiatan pertambangan liar di wilayah IUP PT Timah.
Nama lain yang ikut terseret dalam kasus ini adalah Crazy Rich Pig Helena Lim.
Helena Lim terlebih dahulu ditetapkan jadi tersangka oleh Kejaksaan Agung dalam kasus yang sama.
Namun peran Helena Lim berbeda dengan suami Sandra Dewi.
Manajer PT QSE diduga kuat telah memberikan bantuan.
Mengelola hasil tindak pidana kerjasama penyewaan peralatan processing peleburan timah.
Sebelum melakukan penahanan, Kejaksaan Agung telah menyita sejumlah barang bukti dari kediaman Helena Lim.
Selain menyita uang 10 miliar rupiah dan 2 juta dolar Singapura atau setara 23,4 miliar rupiah. 16.
Orang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus dugaan korupsi tata kelola komoditas timah di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Terbuka tahun 2015 hingga 2018.
Kerugian negara dalam kasus ini diduga mencapai Rp271 triliun.
Tim Liputan Kompas TV. Lalu apa peran dari suami selebritas Sandra Dewi?
Harvey Moeis dan Crazy Rich PIK Pantai Indah Kapuk Helena Lim yang ditetapkan tersangka dalam perkara di PT Timah ini. Kita berbincang bersama dengan Kepala Pusat Penerangan Hukum.
Posisi mengakomodasi ini dalam tahap mana, Pak?
Jadi begini, peran mereka ini, peran tersangka AM ini adalah mengumpulkan para penambang ilegal untuk mengakomodir bisa diterima oleh PT Timah.
Sehingga dari sana mereka bekerja sama dalam rangka sewa menyewa peralatan.
Sekaligus kerjasama dalam hal penggunaan smelter.
Sehingga dari sana mereka pengusaha-pengusaha ini mengumpulkan uang untuk kepentingan CSR.
Tapi fakta di lapangan ternyata uang tersebut sebagian ya digunakan untuk kepentingan sendiri.
Kemudian uang itu juga mengalir.
Ke HLN tersangka yang ke-15.
Sehingga memang ada benang merahnya antara HM dengan HLN ini seperti itu.
Benang merahnya karena sama-sama fasilitator itu tadi atau ada peran lain, Pak?
Ya, sama-sama memberikan memfasilitasi dengan PT Timah.
Dan sama-sama juga memungut uang dari hasil eksplorasi timah di Bangka Belitung.
Kemudian sama-sama sebenarnya untuk kepentingan cacar, tapi faktanya sama-sama digunakan untuk kepentingan pribadi.
Dan untuk ALN digunakan untuk usaha apa namanya, usaha money changer atau penukaran uang.
Oke, untuk masing-masing Harvey dan juga Helena ini berapa banyak uang yang sudah mereka pegang dan mereka pakai untuk keuntungan pribadi itu?
Kalau untuk Helena kami belum merinci secara pasti, begitu juga AM ya.
Tetapi pada saat kita melakukan suatu penggeledahan di rumahnya HLN, kita menemukan uang 10 miliar dalam bentuk rupiah.
Dan 2 juta US dalam bentuk.
Kalau untuk Harvey, apakah sempat ada penggeledahan dan ada barang-barang bukti yang disita begitu, Pak?
Biasanya ketika kita sebelum dan sesudah melakukan satu penetapan tersangka kepada seseorang.
Pasti kita lakukan upaya-upaya penggeledahan maupun penyitaan terhadap harta benda, apalagi kerugian yang begitu besar.
Nah, nanti kita akan pelajari ke depannya apakah yang bersangkutan keduanya layak juga untuk ditetapkan sebagai tersangka dalam perkara TPPU atau tidak.
Nilai kerugian taksirannya 271 triliun rupiah dan total tersangka ada 16 orang sejauh ini.
Ada kemungkinankah kemudian bertambah lagi, Pak?
Saya pikir ke depan akan bertambah terus ini, karena di samping kerugian yang begitu besar, ya, kita akan membutuhkan recovery aset terhadap kerugian real, kerugian keuangan negara dan kerugian perekonomian negara.
Sehingga kita akan menuntut orang orang yang bertanggung jawab terhadap perkara ini.
Terkait dengan posisi sang istrinya, istri Harvey ini, Sandra Dewi, apakah ada kaitan begitu Pak antara Sandra Dewi dengan Helena Lim dalam kasus ini?
Kami belum sejauh itu ya.
Tadi saya bilang siapa pun yang terkait, siapa pun yang menikmati hasilnya, siapa pun yang akan memberikan dampak kerugian negara yang begitu besar ini akan kami minta pertanggungjawaban ke depannya.
Dari 16 total tersangka yang masih terus berproses sampai dengan sekarang, proses pemberkasannya bagaimana kemudian, Pak?
Yang sampai saat ini semua masih berjalan baik.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat, dalam waktu bulan ke depan ini ada yang sudah kita tahap duakan kepada penuntut umum, bahkan ada yang kita limpahkan ke pengadilan, ya, yang baru-baru mungkin masih dalam proses pemeriksaan saksi secara intensif.
Dan sampai saat ini kita sudah memeriksa sebanyak 148 saksi.
Dan hari ini pun kita juga memanggil orang-orang yang terkait dengan PT Timah ini juga masih kita lakukan ya.
Biasanya kita rilis di jam 6, biasanya jam 6 sore ya, setelah kita lakukan satu pemeriksaan.
Ya, nanti akan rilis juga, kita akan sampaikan juga kepada media semua.
Perkembangan ini juga kami tunggu dari Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung yang memproses perkara ini.
terima kasih sudah berbagi informasi bersama kami pak selamat sore